Aku turut berduka cita.
Aku sebagai wakil dari keluarga Oma.
Memohon maaf yang sebesar-besarnya.
Atas segala kesalahan Oma selama hidupnya.
Semoga kamu mau memaafkan.
Kamu apa-apaan sih?
Ya aku juga nggak tahu, dokter.
Tadi aku nemuin Oma keadaannya udah begini.
Tapi Oma nggak apa-apa kan, luka-lukanya nggak parah kan, Dok?
Mudah-mudahan nggak ada infeksi, Aida.
Dan semua luka-lukanya sudah aku obatin.
Aku cuma mau ngasih tahu kamu.
Oma sudah meninggal.
Kenyataan, Aida.
Oma itu sempat diculik.
Dan akhirnya ditemukan.
Sebagai korban kebakaran yang telah meninggal.
Riza bilang Oma udah meninggal.
Riza bilang Oma diculik dan ditemukan meninggal dalam kebakaran, dokter.
Tapi kan sekarang Oma sama kita, jadi.
Jadi nggak mungkin kan?
Kamu belum bilang sama Riza kan kalau Oma di sini?
Kalau gitu jangan kamu bilang sama siapa-siapa.
Oma ada di sini sekarang ya.
Dokter, tapi kan kita harus kasih tahu keluarganya.
Gak mungkin kalau keluarganya sampai mikir kalau Oma udah meninggal.
Percaya sama aku.
Tadi Riza bilang Oma diculik.
Orang yang ingin menculik Oma pasti nggak akan tinggal diam kalau dia tahu Oma masih hidup.
Semakin sedikit orang yang tahu Oma masih hidup.
Semakin baik buat Oma.
Nanti kalau keadaan sudah tenang,
Kalau Oma masih hidup.
Tapi bukan sekarang.
Kita melayat Oma.
Ke rumah Risa ya.
Bu, aku pergi dulu ya, Bu.
Kamu mau ke mana kok buru-buru?
Aku mau ngelayat, Bu.
Katanya Bu Laras meninggal.
Kamu tunggu ibu ya.
Ibu ganti baju dulu.
Oma udah nggak ada, San.
Aku turut berduka cita ya.
Kamu harus tabah.
Kalungnya Oma ada di jenazah itu, San.
Jenazah sendiri sulit untuk diidentifikasi.
Ini memang Oma.
Ya udah, kita doakan yang terbaik buat Oma.
Aku akan terus membantu kalian sampai pemakamannya.
Kenapa kepergian Oma mengenaskan seperti ini?
Karena semasa Oma hidup,
Hubungan kita sempat tegang dan gak baik.
Kamu yang sabar ya.
Pasti Oma udah tenang sekarang.
Oma. Oma.
Tinggalin Tania sih, Oma?
Kamu harus tabah.
Jadi kamu sudah meninggal, Laras.
Aku tinggal membalaskan dendamku pada Nena dan
Aida.

tidak ada yang bisa diberi kepadamu
tidak ada yang bisa diberi kepadamu
tidak ada yang bisa diberi kepadamu

jadi mereka benar benar udah nyangka
Turut berduka cita ya.
Aku sebagai wakil dari keluarga Oma.
Memohon maaf yang sebesar-besarnya.
Atas segala kesalahan Oma selama hidupnya.
Semoga kamu mau memaafinnya.
Kamu apa-apaan sih?
Kamu kan tahu sendiri, Za.
Oma itu nggak suka lihat Aida.
Jadi ngapain kamu ngizinin mereka datang ke sini?
Aida juga sayang sama.
Jadi kamu nggak perlu bersikap sinis seperti ini ya.
Panji itu betul.
Udahlah, kamu tuh gak usah ngomong apa-apa deh.
Kita itu lagi berduka di sini.
Hormatin sedikit.
Makasih kalian udah mau datang.
Tapi lebih baik kalian pergi.
Karena saya nggak mau di sini ada ribut-ribut.
Ya, kamu benar, Tania.
Kalau gitu aku sama dokter Panji pulang sekarang.
Tania itu memang paling dekat dengan Oma.
Dan dia pasti merasa sangat terpukul dengan kehilangan ini.
Semoga kalian bisa memaklumi ya.
Ini pasti emang berat banget untuk semuanya.
Mungkin sekarang saat yang tepat untuk kasih tahu Riza kalau Oma masih hidup.
Za, sebenarnya Oma itu.
Ngapain sih kamu ngurusin mereka?
Aida, mendingan kamu pulang sekarang.
Aku gak mau kamu gangguin Riza.